saya akan ke mas faisal nanti bang ferdinand juga bang chanti
Tapi kita dengarkan dulu ada pernyataan dari Cawapres. 7%.
Ekonomi, investasi, industrialisasi, perdagangan.
Saya kira. Bidang-bidang apa yang perlu dibangun, Pak Ma'ruf, untuk pembangunan ekonomi Indonesia ke depan, Pak?
Tentu pembangunan di semua sektor.
Industrialisasi dipercepat supaya merata, tidak hanya di Jawa tapi luar Jawa.
Ekonomi syariah kita perbesar, kita perkuat.
Ya, dengan tentu menumbuhkan kelembagaannya, kekuatan modalnya, produk-produknya kita dorong.
Jadi nanti spesifik soal ekonomi syariah akan banyak dijabarkan dalam debat.
Nanti ya kalau di dalam debat kan tergantung pertanyaan.

Kita lihat aja kejutan ya, kita lihat.
Sejauh ini persiapannya seperti apa sih, Pak? Udah.
Persiapannya ya kita mempelajari semua kemungkinan pertanyaan, kemungkinan panelis.
Dan juga kemungkinan dari.
Paslon. Ya, oke. Ya.
terima kasih pak